Dirjen Perhubungan Laut yang menjadi tersangka dugaan suap pengerukan alur pelayaran Pelabuhan Tanjung Emas.
Antonius Tony Budiono kembali menjalani pemeriksaan.
Ia pun sempat mengakui adanya mafia dalam lingkup Kementerian Perhubungan.
Pengakuan mengenai mafia ini diungkap Antonius Tony Budiono sesaat sebelum menjalani pemeriksaan KPK.
Meski demikian, ia belum bersedia memberikan detail mafia yang dimaksud.
Ia juga mengaku tak mengenal Komisaris PT Adiguna Keruktama yang kini juga berstatus tersangka dalam kasus yang sama.
Selain memeriksa Tony, KPK juga menjadwalkan pemeriksaan terhadap Komisaris PT Adiguna Keruktama Adi Putra Kurniawan.
Namanya mengenal PT, saya nggak pernah mau mengenal PT, kalau orang datang saya layani. Karena tidak kenal namanya Adi Putra. Tidak kenal. Tidak kenal, namanya Adi Putra nggak kenal. Kalau yang Yongki itu? Oh, Yongki saya tahu. Tapi Adi Putra. Itu dia soal banyaknya mafia yang di publik. Oh, gini. Boleh nggak cerita sedikit Pak Tentang mafia ini siapa aja gitu Pak? Mafia. Udah, cukup udah. Nanti ya ngomong ya. Udah.
sudah cukup dulu
tata itu lagi
Ya, Pak.